Berwisata merupakan satu contoh kegiatan untuk menghilangkan penat.
Di Kota Bandung, Jawa Barat, sekumpulan warga yang tergabung dalam sebuah komunitas.
Kreatif memanfaatkan wisata air menjadi model edukasi untuk mencintai lingkungan.
Kukuyaan di Sungai Cikapundung namanya.
Muhammad Ramadan, salah satu anak asal Taman Sari Kota Bandung ini.
Terlihat sibuk di antara sekumpulan orang dewasa.
Sejak pagi ia sudah berada di teras Cikapundung.
Ia adalah salah satu peserta Kukuyaan Cikapundung.
Meski masih berusia 9 tahun, namun ia berani mengikuti ayahnya untuk turun ke Sungai Cikapundung.
Rama adalah salah satu dari sekian banyak warga kota Bandung yang tertarik untuk mencoba Kukuyaan Cikapundung.
Kegiatan mengendarai ban dalam bekas dan menyusuri aliran Sungai Cikapundung.
Kegiatan ini sudah berlangsung sejak tahun 2009.
Pada awalnya, kegiatan mingguan ini dilakukan karena keprihatinan warga terhadap Sungai Cikapundung
Yang membelah kota Bandung sepanjang 28 km dipenuhi sampah.
Masyarakat sekitar mengenal kegiatan ini dengan nama Kukuyaan.
Kukuyaan ini lebih dari sekedar permainan.
Karena di balik kegiatan ini ada makna edukasi bagi para pesertanya.
Yaitu mencintai sungai dan menjaganya agar tetap.
Konteks bagaimana pembersihan sungai yang dilakukan semacam teman-teman para penggiat ini.
Jadi bukan hanya media tubing, riverboarding ataupun juga rafting yang kita lakukan.
Tapi edukasi di sungai-sungai lain juga akan kita coba terapkan semacam kegiatan semacam ini.
Tentunya minimal ada kepedulian warga masyarakat untuk peduli, mencintai, dan merawat sungainya.
Peserta yang terdiri dari anak-anak dan orang dewasa tentunya dilengkapi dengan alat pengaman.
Seperti helm dan pelampung untuk keamanan.
Saat menyusuri sungai, peserta diwajibkan membersihkan sampah yang terbawa aliran.
Ini pengalaman pertama kalinya yang kita alamin.
Terus rutenya juga wah luar biasa.
Mungkin kalau dari kita sendiri ini sungai bisa bersih juga.
Jadi saya juga merasa tertarik untuk ikut kegiatan di sini.
Dulu itu kan lumayan banyak juga di sini.
Dari Dago, misalnya kan sampai tahun-tahun dulu itu sampai.
Bisa 2 ton dalam sehari juga.
Bagi warga yang ingin berpartisipasi, cukup datang ke teras Cikapundung setiap minggu pagi.
Tanpa dipungut biaya sepeser pun.
Artawi Maditya, Bandung.